Ya tinggal dipijiti refleksi kaki kan beres.
Aduh ya Allah.
Kita mulai dari peserta yang lain aja dulu.
Ya kan, sambil nunggu mereka dicari, dikejar gitu.
Bukunya.
Habis itu kalau tak
Kok tulisannya gini? Kebalik, kebalik.
Baik, bapak-bapak, ibu-ibu semuanya.
Mohon untuk lebih sabar lagi menunggunya ya.
Baik, sekarang kita mulai langsung aja dari urutan yang ketiga.
Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Pokoknya kalau begini caranya, bukan, bukan, bukan. Tutup, tutup, tutup. Udah, minta maaf, minta maaf, minta maaf. Gara-gara kalian ya, aneh dikutuk-kutuk udah kayak kucing ya. Bang Bedul, sabar. Udah deh, minta maaf. Udah deh sekarang. Maafin, maafin. Kenapa nih yang cium? Untung aja aneh masih baik hati. Ayo, yuk.
Nah, itu bagus tuh. Ayo, kita Iya. Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ente kagak mau minta maaf sama ya? Ente ngajak mau duel. Udah, ya. Saya minta maaf ya. Maaf. Iya.
Menunggunya ya. Baik, sekarang kita mulai langsung aja dari.
Maju ke ruangan dokter ya.
tadi usap mikirin siapa aja sih ustadz ustadz
Dah, aman tenan.
Itu kok gitu kita sembunyi di kelas aja dulu.
Sini, sini.
Aduh, di mana sih?
Ini kayaknya teman kita ada yang kurang deh.
Udah Lukman, mungkin dia pipis atau apa gitu.
Udah jangan mikirin Indra.
Kita mikirin si Abun sama Ismail.
Boleh tuh, Kal.
Mana ya?
Apa jangan-jangan mereka masuk kelas?
Masuk, masuk, masuk.
Gak ada orang. Iya kak.
Mana dulu ya? Hah?
Jangan berisik. Dengar tuh.
Aku dengar suara.
Orang mendekat ke arah sini.
Ada suara tuh, emang dasar anak kecil.
Ngumpet ngumpet ngumpet, Pak Haji.
Suaranya ada yang bocor.
Jangan sampai mereka tahu alias tempe, Bos.
Ditangkap, lihat. Aduh.
Makanya kalau mau nangkep lihat-lihat dulu.
Kalau kagak kelihatan kekeran.
Iya, itu dia.
Pak.
Iya, udah kejar, kejar, kejar.
Nah, nah, nah, nah, nah.
Nah ini.
itu itu itu
Jalan-jalan naik kapal feri.
Di tengah laut banyak ikan kakap.
Kalau kalian mau coba-coba lari, kalian akan kami tangkap.
Orang bisa lihat dari situ tuh.
Udah yuk.
eh jangan jangan jangan
Cepetan.